Riri, lama banget sih kamu.
Sengaja suruh mama nunggu.
Kamu tuh ngerti gak sih yang namanya pasar itu?
Kalau kita kesiangan itu udah rame.
Masak aja gak becus.
Kayak gitu kok mau ngerawat rumah, mau ngerawat suami.
Yang bener aja.
Jangan menghina Rini.
Ini memang kenyataan.
Goreng telur aja bisa gosong.
Di rumah ini, yang urus segalanya itu saya sama Tanti.
Bu Irin, Riri itu bukan pembantu.
Udahlah, Pa. Kita kan tamu.
Dihormati, bukan dihina seperti ini. Saya.
Tidak menghina siapa.
Ini rumah saya.
Jadi terserah saya mau berbuat apa di sini.
Andi, kamu gak usah ikut campur.
Mertua kamu udah sombong.
Dia menganggap kamu tidak mampu untuk menafkahi istri kamu.
Ma, Papa sama sekali nggak bermaksud seperti itu.
Gini ya, kalau kamu memang ingin sekali pindah ke rumah pemberian papa kamu.
Silahkan kamu pindah.
Tapi jangan coba-coba ajak Andi.
Maaf kalau ganggu.
Udah, kita pulang saja.
Ma, Mama kenapa kayak gini sih?
Kalau mama nggak setuju ya udah nggak apa-apa.
Tapi jangan sampai nyakitin perasaan.
Orang lain.
Sudah cukup, Andi.
Sudah cukup keluarga itu membuat keluarga kita jadi susah.
Kita ini menderita gara-gara mereka.
Kamu tenang aja.
Aku akan kerja keras untuk bisa menafkahi kamu.
Nanti kita akan beli rumah buat kita berdua ya.
Pesan ojek ya? Nih pakai.
Sendiri aja. Gue tahu.
Harga lo. Udah nih pakai mobil gua aja nih.
Gratis kok, nggak bayar. Atau lo mau punya mobil kayak gua nih? Ambil.
Tapi ceraiin Tanti ya.
Harusnya yang dikasihanin itu adalah lo.
Tapi ngejar-ngejar istri orang.
Gak tau malu.
Gue tau lo gak cinta sama Tanti kan?
Lu nikah sama Tanti karena lu terpaksa.
Jadi gue mulut sama Tanti.
Bukan level gue berantem sama orang di jalanan yang gak jelas.
Kesian juga gue ngeliat lo.
Nungguin janda orang.
Mama ngajakin ke pasar.
Mama ngajakin aku ke pasar.
Apa mama udah berubah?
Kayaknya nggak mungkin.
Pasti Tanti yang ngajak.
Tapi mungkin ini kesempatan aku untuk deket sama mama.
Ya udah aku ikut.
Aku ambil tas dulu.
Lama banget sih kamu.
Sengaja suruh mama nunggu.
Kamu tuh ngerti gak sih yang namanya pasar itu?
Kalau kita kesiangan itu udah rame.
Nyaman buat kita belanja.
Dasar emang seumur hidup belum pernah ke pasar kali.
Gimana kalau kita jalan sekarang?
Gak tahu sedikit mual. Udah gak apa-apa kok.
Kamu gak apa-apa?
Aduh, kamu kayak kecapean deh masuk angin.
Atau kamu sakit lagi?
Kita ke dokter yuk.
Enggak usah, ini masuk angin biasa kok.
Kenapa Riri kayak orang hamil gini ya?
Tapi dia kan baru nikah kemarin.
Kamu kalau nggak enak badan, kamu di rumah aja.
Yuk, kita berdua aja ke pasar.
Ma, tunggu, aku gak apa-apa kok beneran.
Udah deh, kamu gak usah maksa.
Nanti kalau ikut ke pasar malah yang ada kamu ngerepotin.
Aku urus Riri dulu aja ya.
Maaf Mbak, saya bisa ketemu sama pimpinan HRD di sini?
Kalau gitu Bapak tunggu sebentar ya, Bapak bisa duduk dulu.
Nanti kami panggil kembali.
Dia pasti mau ngelamar kerja di sini.
Kamu ngapain sih?
Mesti ngelamar kerjaan di perusahaan teman papa.
Kan bikin malu.
Aku nggak tahu, Pak, kalau ini perusahaan teman Papa.
Lagipula nggak ada salahnya kan kalau aku mencoba melamar kerja di tempat ini.
Ya sudah, kamu kerja di perusahaan papa saja.
Jadi kamu gak usah ngemis-ngemis seperti ini.
Maaf, Pak. Aku ini ingin bekerja sesuai kemampuan aku.
Bukan karena belas kasihan Papa.
Kamu ini sombong sekali.
dengan penyakit kamu
Dengan penyakit kamu seperti ini.
Mana ada perusahaan yang mau menerima kamu?
Aku sadar aku penyakitan.
Tapi aku sakit seperti ini juga aku pasti bisa bekerja.
Rezeki di tangan Tuhan.
Asal kita mau berusaha, kita pasti dikasih jalan.
Saya kasih kamu kesempatan untuk maju.
Kok kamu gak mau?
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ada apa, Ma?
Ngapain kamu mual-mual gitu di depan Tanti?
Kamu sengaja biar dia tahu kalau kamu mengandung anaknya Haris.
Enggak, Mas, sama sekali.
Emang aku mual aja.
Kalau sampai Tanti curiga.
Bisa berantakan semuanya.
Gak boleh ada orang pun yang tahu bahwa kamu udah mengandung anaknya Haris.

asalnya garden menggoda

perlu yang baik